Terkait dengan 7 warga negara Indonesia yang masih disandra oleh kelompok militan di Filipina Selatan.
Pemerintah mengaku belum memilih opsi militer sebagai upaya pembebasan.
Pemerintah hingga saat ini masih mengupayakan penyelamatan warga negara Indonesia.
Yang disandra oleh perompak di Filipina Selatan.
Tetapi tidak memerinci apa opsi yang akan diambil.
Hal ini disampaikan oleh Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Jenderal Luhut Binsar Panjaitan pada Selasa pagi.
Oh ya, kita akan lakukan segala dan sedang kita lakukan segala upaya sekarang.
Presiden sudah nelfon Presiden Filipina, sudah nulis surat.
Saya kira itu langkah-langkah sudah dilakukan.
Dan Presiden Duterte juga telah memberikan respons.
Dan kita lihat kan butuh waktu juga, tidak bisa juga seperti balik tangan.
Sudah ada laporan dari Menhan, Pak, soal apa yang dibahas hari ini?
Bukan, pertemuannya itu Selasa depan.
Dan untuk mendalami upaya pemerintah untuk membebaskan para sandera yang diculik.
di perairan negara tersebut
Tetangga, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Edo Ekariski.
Yang saat ini mungkin berada di Istana Kepresidenan.
Ya, tampaknya ada di Istana Kepresidenan.
Edo, apa yang bisa Anda berikan informasi terkait bagaimana upaya pembebasan
Warga negara Indonesia yang saat ini masih disandra oleh kelompok bersenjata.
Apakah opsi militer ataukah menebus dengan uang seperti yang dibicarakan banyak orang ini?
Ya, Budi, pagi tadi Luhut Binsar Panjaitan
Selaku Menko Polhukam yang sebelumnya sudah menggelar rapat dengan pihak-pihak terkait untuk proses pembebasan 10 sandera.
Warga negara Indonesia yang saat ini masih disandra oleh kelompok milisi Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Sudah melapor ke Presiden untuk memberikan berbagai macam opsi terkait dengan pembebasan Sandra.
Namun Luhut tidak memberikan secara detail apa saja opsi-opsi yang akan dijalankan oleh pemerintah.
Terkait dengan proses pembebasan 10 sandera.
Namun dari pernyataan Luhut yang tadi pagi disampaikan kepada pers.
Kami bisa melihat ada.
Salah satu poinnya adalah.
Tidak, yaitu mengesampingkan opsi militer karena ini terkait opsi serangan militer.
Karena ini terkait juga dengan konstitusi Filipina yang belum mengizinkan militer kita masuk atau memasuki wilayah Filipina.
Untuk melakukan proses pembebasan melalui proses penyerangan secara militer.
Dan keterlibatannya dari Tentara Republik Indonesia.
Selain itu ada juga mungkin pembahasan yang dilakukan antara Menko Polhukam dengan Presiden adalah terkait dengan pencegahan.
Kembali lagi terjadi, Budi.
Juli kemarin, tiga warga negara Indonesia kembali menjadi sandera dari kelompok Abu Sayyaf.
Ini memang menjadi catatan yang sangat memprihatinkan.
Khususnya bagi Indonesia yang selalu menjadi korban dalam proses penyanderaan yang melibatkan kelompok milisi Abu Sayyaf.
Kita mengetahui Mei kemarin tiga negara, Filipina, Malaysia, dan Indonesia.
Sudah menyepakati untuk mempererat kerjasama dalam proses pengamanan.
Namun ternyata hal itu belum.
Berjalan secara sempurna.
Pemerintah Indonesia saat ini.
Memang harus sudah mulai melakukan sikap tegas dengan pemerintah Filipina ataupun Malaysia.
Terkait dengan proses keamanan ataupun bagaimana keamanan yang bisa dijaga di perairan Filipina Selatan.
Nelayan ataupun pelayar-pelayar Indonesia yang membawa batu bara itu selalu melintasi kawasan tersebut.
Dan hal itulah yang mungkin saja menjadi catatan-catatan dalam pembicaraan antara Menko Polhukam dengan Presiden terkait dengan proses pembebasan sandera.
Sejauh ini belum ada informasi.
Namun koordinasi antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Filipina terkait dengan pembebasan ini masih terus dilakukan.
Dan opsi yang masih.
Opsi apa yang akan menjadi proses pembebasan dari 10 sandera warga negara Indonesia?
Masih belum bisa kita pastikan.
Apakah opsi mediasi yang selama ini diinformasikan kepada publik oleh pemerintah itu menjadi opsi yang akan dilakukan.
Atau opsi militer yang mungkin saja menjadi jalan terakhir dari Indonesia untuk melakukan.
Pembebasan. Budi.
Edo, sedikit pencerahan dan pengakuan sebenarnya sudah diungkapkan oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla tadi.
Yang mengatakan memang pemerintah tidak pernah memberikan uang sepeser pun kepada para pembajak atau perompak.
Tapi ada perusahaan-perusahaan, pihak swasta, atau mungkin sebagian kita yang sinis bilang.
Sebagian orang yang memanfaatkan situasi politik terhadap penyanderaan ini membayar uang tebusan kepada para penyandera.
Sehingga ini menjadi suatu siklus yang terus terjadi pada warga negara Indonesia yang kembali diculik.
Apakah Anda mendapatkan informasi kebenaran misalnya dari Istana Kepresidenan bahwa memang sebenarnya selama ini
Upaya diplomasi ini tidak satu pintu lewat pemerintah, dan apakah betul dan menurut Anda, analisa Anda atau informasi yang Anda dengar dari istana?
Siapa siapa sih Edo yang kemungkinan telah membayar uang tebusan dalam dua kali penyanderaan yang terakhir ini?
Ya Budi, tendensi terkait dengan keterlibatan pihak swasta dan proses pembayaran.
Atas tebusan beberapa kasus penyanderaan dari kelompok Abu Sayyaf itu selalu ada.
Namun pemerintah dalam hal ini menegaskan pemerintah tidak pernah melakukan proses pembayaran.
Ataupun melakukan diplomasi secara memberikan uang kepada para milisi Abu Sayyaf untuk membebaskan para warga negara Indonesia.
Hanya saja memang beredar kabar terkait dengan adanya keterlibatan dari perusahaan yang anak buah kapalnya disandera untuk membebaskannya dengan cara membayar.
Namun kejelasan informasi tersebut belum bisa dipertanggungjawabkan dan belum ada statement resmi baik dari pihak anak buah kapal.
Dari pihak perusahaan pemilik kapal maupun dari pemerintah.
Namun sejauh ini memang tidak ada opsi pemerintah yang memberikan bayaran kepada kelompok milisi Abu Sayyaf terkait dengan proses pembebasan.
Hanya saja memang, Budi, yang perlu dijadikan catatan adalah bagaimana proses pengamanan yang berlangsung di perairan Filipina Selatan itu sendiri.
Kita mengetahui pihak swasta juga harus.
Perlu atau perlu khawatir dengan proses kembali terjadinya penyanderaan karena memang itu jalur yang selalu dilintasi oleh kapal-kapal yang perusahaannya berada di Indonesia.
Dan ini adalah tugas pemerintah.
Berikan rasa aman tersebut kepada proses pelayaran di pelayaran Filipina Selatan.
Terima kasih sekali lagi Edo Ekariski, koresponden CNN Indonesia yang melaporkan langsung dari Istana Kepresidenan di Jakarta.